Gunung Api Ruang di Kabupaten Kepulauan Sitaro, Sulawesi Utara.
Erupsi malam tadi. Warga di dua desa dievakuasi dengan kapal ke Pulau Tagulandang.
Inilah visual amatir, saudara, saat para petugas mengevakuasi warga di Pulau Ruang.
Menggunakan KM Lohorau pada Rabu dini hari.
Warga mulai panik saat dievakuasi dan kondisi Gunung Api Ruang terus erupsi.
Sesuai data diterima dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah,
Terdapat 495 jiwa, yakni Desa Laingpatehi 247 jiwa dan Desa Pumpente 248 jiwa.
Saat ini semua warga dievakuasi ke Pulau Tagulandang
Di gedung BPU Tagulandang.
Dan sejumlah kerabat untuk kebutuhan mendesak.
Pemerintah telah menyediakan masker, alat tidur, dan makanan.
Informasi terkini kita sudah terhubung dengan jurnalis Kompas TV,
Jufri Kasumbala di Kepulauan Sitaro, Sulawesi Utara.
Jufri, bagaimana kondisi terkini di sana? Apakah erupsi masih terjadi?
Iya, Paskalis dan juga saudara, saya mengupdate informasi bahwa
Hingga siang hari ini untuk erupsi di Gunung Api Ruang di Pulau Ruang.
Masih terus terjadi dan hingga pagi tadi evakuasi warga di dua desa.
Yaitu Desa Laing Patehi dan Desa Pumpete masih terus dilakukan.
Dan saat ini menggunakan perahu tradisional.
Sementara semalam juga sudah dilakukan evakuasi menggunakan kapal KMP Lohorau.
Oke, ini kalau kondisinya seperti itu.
Jufri, apakah masih ada warga yang bertahan saat ini di Pulau Sitaro?
Iya, pas sekali saat ini atau tadi pagi kami juga mencoba mengkonfirmasi.
Kepada Kepala BPBD dan disampaikan bahwa hingga pagi tadi.
Masih ada 3 orang warga di Desa Pumpente yang belum dievakuasi.
Ketiganya masih dalam kendala karena lanjut usia.
Namun kami mengupdate beberapa menit yang lalu.
Ketiga warga yang dinyatakan sebelumnya belum dievakuasi saat ini.
Telah dibawa petugas gabungan dari Pulau Ruang menuju ke Pulau Tagulandang, Paskalis.
Ini adakah dari BPBD apa saja yang akan mereka lakukan untuk mengantisipasi situasi seperti ini?
Iya, pagi tadi juga bertolak dari pusat ibu kota.
PJ Bupati bersama dengan sejumlah kepala OPD.
Dan mereka melakukan rapat singkat dengan hari ini fokus untuk mengosongkan Pulau Ruang.
Serta memperhatikan berbagai kebutuhan warga di pengungsian.
Dan hingga saat ini sudah diberikan bantuan yakni alat tidur, alat mandi, serta makanan siap saji.
Dan siang ini juga telah dibuka.
Dan untuk lokasi pengungsian saat ini.
Ada beberapa titik yang tersebar di Pulau Tagulandang.
Maka ditempatkan di posko pengungsian yang telah disiapkan pemerintah daerah.
Oke, berapa total yang mengungsi saat ini warga di sana?
Lalu kondisinya seperti apa?
Iya, terakhir informasi terakhir bahwa.

Dan kami mendapat informasi update hingga pagi hari maupun siang hari ini.
Bahwa sekira 832 orang itu telah dievakuasi dari Pulau Ruang.
Kepala BPBD setempat juga memastikan bahwa pulau itu akan kosong di hari ini.
Oke, baik. Terima kasih laporan Anda situasi di sana.
Langsung dari Kepulauan Sitaro, Sulawesi Utara.